7 hari jelang Lebaran, jumlah penumpang di Bandara Soekarno-Hatta Tangerang, Banten mengalami peningkatan.
Pada periode yang sama, jumlah penumpang di Bandara Suta tahun ini mengalami peningkatan sebesar 15%.
Untuk mengetahui lonjakan penumpang pagi ini di Bandara Soekarno-Hatta, sudah ada Miladia Rahma di lokasi.
Halo, selamat pagi Mila, bagaimana situasi di sana? Sudah ada lonjakan penumpang pada pagi hari ini? Ya, selamat pagi Frida. Betul seperti tadi disampaikan dalam laporan pembuka bahwa jelang 7 hari Lebaran 2018 ini jumlah penumpang yang tiba atau yang berangkat dari Bandara
Pesawat ini pergerakannya juga naik begitu dibandingkan tahun kemarin pada periode yang sama, kenaikannya sebesar 1,57%.
Nah, sebenarnya saya saat ini, Frida, saya melaporkan dari posko angkutan Lebaran di Terminal 1B Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Dan untuk melihat sebenarnya bagaimana suasana di masing-masing terminal, kita bisa memantau melalui kamera pengawas.
Ini ada di atas saya ini ada beberapa apa ya, bisa dikatakan antrian ya, antrian di line check-in.
Di Terminal 1, 2, 3 maupun di beberapa titik masuk ke area bandara.
Kalau kita melihat di sini, Frida, yang paling ramai terlihat di Terminal 1C.
Boleh kita klik coba ya, Mas ya.
Nah, ini kita bisa melihat ada begitu banyak sekali para calon pemudik yang sudah melakukan check-in begitu.
Dan memang estimasi untuk jumlah penumpang yang akan berangkat dari Bandara Soekarno-Hatta ini tahun ini pada periode mudik 2018 ini.
Ini memang meningkat hingga 9 sampai dengan 10%.
Meskipun kita lihat ini begitu banyak antrian penumpang untuk check-in di Terminal 1C.
Suasana sedikit berbeda kita lihat di Terminal 3 Ultimate ya.
Meskipun sudah mulai ramai tapi tidak terlalu padat begitu ya.
Sudah mulai 1, 2, kita lihat ada banyak antrian, tapi memang tidak sepadat Terminal 1C dan Terminal 1B.
Itu untuk pantauan dari antrian.
Bagaimana kemudian ini saya pikir juga menarik untuk kita simak bersama.
Bagaimana kemudian kesiapan dari Bandara Internasional Soekarno-Hatta dalam pelaksanaan mudik 2019?
Di samping saya sudah ada datanya.
Kita akan coba bahas sebentar, Frida, dalam waktu yang sangat sedikit.
Oke, pada tahun 2017 kita tahu dalam periode mudik dan juga balik di terminal di Bandara Soekarno-Hatta.
Kita melihat jumlah penumpangnya ini sekitar 3,4 juta.
Estimasinya tahun ini akan naik sekitar 3,6 juta.
Itu baru dari penumpang.
Kemudian kita tahu sebenarnya ada 10 destinasi primadona yang kemudian menjadi favorit para pemudik.
Di antaranya adalah Surabaya, kemudian yang kedua adalah Denpasar, yang ketiga adalah Ujung Pandang, Kuala Namu, dan Yogyakarta.
Nah, ini ada prediksi sebenarnya, Frida, terkait kapan kemudian peak arus mudik dan juga arus balik terjadi di Bandara Soekarno-Hatta ini akan.
Estimasinya Hamin 4 atau tepatnya tanggal 11 Juni.
Untuk sementara itu yang bisa kami laporkan.
Kami terus akan mengupdate informasi terkait dengan bagaimana kondisi arus mudik di Bandara Internasional Soekarno-Hatta beberapa saat ke depan.
Baik, terima kasih atas informasinya, Mila.